Pada masa emasnya, harga jenis ikan yang satu ini mencapai puluhan juta rupiah per ekornya.
Meski pamornya sempat meredup, kini ikan dengan ciri khas benjolan di kepalanya itu mulai muncul kembali di tengah masyarakat.
Ratusan ikan lohan dari sejumlah daerah di Indonesia berkompetisi menjadi yang tercantik dalam kontes kecantikan ikan lohan tingkat nasional yang digelar di Bandung.
Lincah, memiliki warna yang menawan serta memiliki benjolan di kepala. Ini dia si cantik ikan lohan.
Di salah satu pusat perbelanjaan di Jalan Kopo, Bandung, 250 ikan lohan dari sejumlah daerah di Indonesia unjuk gigi mengikuti kontes kecantikan lohan.
Ada beberapa jenis kategori yang dilombakan, mulai dari ukuran ikan 16 cm, 22 cm hingga di atas 22 cm.
Kesehatan, gaya berenang,
Kelincahan menjadi beberapa aspek yang dinilai.
Tak hanya itu, kecantikan tentu salah satu aspek utamanya.
Mulai bentuk benjolan di kepala, wajah, daging pipi yang harus seimbang, tutup insang, kebersihan mata hingga bentuk badannya yang bulat menjadi bahan penilaian juri.
Untuk menjadi yang terbaik, para pemilik ikan lohan harus menjaganya dengan baik, terutama dari segi kesehatan.
Kalau persiapannya kita hanya persiapan yang mendasar aja, seperti makanan yang baik.
Vitamin yang baik, juga situasi dan lingkungan air yang baik untuk lobak.
Acara yang digelar untuk kedua kalinya dalam setahun ini rutin digelar demi menghidupkan kembali minat terhadap ikan lohan.
Selain menarik minat pencintanya, kontes ikan lohan tingkat nasional ini pun menarik perhatian pengunjung.
Seru banget, seru, seru banget. Saya emang nggak pernah ngerti masalah ikan dan sebenarnya nggak suka ikan, tapi pas
Di pasaran, harga para pemenang kontes biasanya meningkat tajam.
Satu ekornya bisa dihargai hingga puluhan juta rupiah.
Dian Permatasari, Bandung.